Salah satu pekerjaan rumah bagi pemerintah DKI Jakarta saat musim penghujan adalah menangani banjir.
Gorong-gorong atau saluran air pun jadi perhatian utama.
Data dari Dinas Bina Marga DKI Jakarta, ada lebih dari 92.317 saluran air di DKI Jakarta.
Enam di antaranya masih butuh perbaikan.
Yang menjadi permasalahan dalam perawatan dan perbaikan gorong-gorong tidak hanya sampah dan sedimen lumpur.
Namun di sana ada sejumlah perusahaan jasa utilitas seperti serat optik yang menempatkan kabelnya di dalam gorong-gorong sehingga menyumbat aliran air.
Kadang kita temuin juga fasilitas jaringan utilitas yang diturunkan itu kadang operator seenaknya.
Dia tidak mau menggali, tidak mau menempatkan pada manhole maupun ducting yang sebenarnya, dia memasukkan ke dalam gorong-gorong.
Setiap minggunya tim gabungan yang disebut Pasukan Pelangi membersihkan saluran air baik yang tertutup maupun yang terbuka.
Ini seperti yang dikerjakan Suyono, salah satu petugas Dinas Sumber Daya Air di DKI Jakarta.
Nah, pengerjaan kayak gini harusnya dilakukan berapa kali seminggu atau berapa kali dalam sebulan, Pak?
Biasanya sih satu bulan sekali kalau satu jalan.
Benda terunik yang Bapak biasa temukan apa, Pak?
Yang tidak nyangka ada di sini.
Tadi kita sempat ketemu kabel ya.
Nah, selain kabel?
Itu dilaporin nggak, Pak?
Enggak, paling itu kan mas kecil.
Oh, Mas kecil ya?
Ikut hanyut sama air ya.
Beginilah keseharian para petugas dari Dinas Sumber Daya Air membersihkan selokan.
Terjadi genangan di musim penghujan nanti.
Irina Wardani, Imam Muhairib, Jakarta.